Ya, selamat pagi Pak Ian. Siapa?
Geman Songkok Singkepan Ageng adalah baju daerah yang dikenakan Presiden Joko Widodo.
Dalam upacara peringatan Hari Ulang Tahun ke-78 Republik Indonesia di Istana Negara Jakarta, Kamis pagi.
Berdasarkan keterangan resmi dari Sekretariat Presiden RI.
Ageman Songkok Singkepan Ageng biasanya dipakai oleh para Raja Pakubuwono Surakarta Hadiningrat.
Dalam acara Enggar Egar Soho Tedak Loji ketika raja keluar dari keraton dengan naik kereta kuda.
Yang diikuti perangkat keraton untuk melihat kondisi kawulo atau rakyat.
Pada saat itu, raja akan membagikan uang dan makanan sebagai rasa cinta kasih kepada rakyatnya atau disebut turuba.
Mengapa Presiden Jokowi memutuskan mengenakan ageman songkok Singkepan Ageng?
Dari barat sampai ke timur.
Terus semuanya ada tim yang milih lah, bukan saya.
Ya, ada tim khusus yang telah menyiapkan baju daerah yang dikenakan presiden.
Untuk menghadiri acara kenegaraan termasuk baju adat Tanimbar.
Ketika Presiden Jokowi membacakan pidato kenegaraan dalam sidang tahunan MPR RI. Jadi ini patut diapresiasi dan kita tiru bagaimana upaya untuk mengapresiasi kebudayaan yang
Di gedung DPR Senayan, Jakarta pada 16 Agustus kemarin.
Namun yang jelas, baju daerah Ageman Songkok Singkepan Ageng.
Menjadi sangat spesial karena menjadi baju daerah terakhir yang dikenakan Joko Widodo sebagai presiden.
Ketika menjadi pembina upacara Hari Kemerdekaan RI di Istana Negara.
Selain itu, ada yang unik.
Keputusan Presiden Jokowi mengenakan ageman songkok singkepan ageng.
Yang merupakan pakaian Raja Surakarta seakan juga menjawab kegundahan Presiden Jokowi.
Yang dijuluki Pak Lurah oleh
Belakangan saya tahu yang dimaksud Pak Lurah ternyata saya.
Saya bukan lurah.
Saya adalah Presiden Republik Indonesia.
Sementara itu, Surakarta yang menjadi daerah asal baju yang dikenakan Jokowi.
Tentu memberi makna tanah kelahiran Presiden ke-7.
Republik Indonesia tersebut.
Joko Widodo lahir di Surakarta 21 Juni 19.